Aduh, terima kasih sayang ya, makasih.
Banyak kan, Pak?
Dimakan ya, Adek.
Dek, jangan sampai nggak dimakan ya.
Kakak berdua nyarinya susah banget.
Dimakan dong, Ma. Cobain.
Bang Mamat yuk. Udah buru.
Kok lu jadi begini?
Kenapa sih, Pak?
Lo mau ke mana?
Aduh, rambutnya kenapa digini-gini?
Mau ke mana lu? Hah?
Empi mau cari kerja.
mimpi mau cari kerja
Nggak usah pergi-pergi.
Gampang lewat internet.
Kalau udah dipanggil baru datang.
Nah, sekarang lu mau ngapain, Pi?
Loh, ini kan udah dipanggil.
Makanya kagak usah sujon.
Sama tetangga semua.
Ya, sama orang tua sujon.
Sama anak lu sendiri.
Biarin.
Iya, Bu. Assalamualaikum.
baik baik ya
Lu biarin diantar si Toib aja deh.
Makanan Bu Aminah enak ya, Wat.
Tunjukin, Bang, ya. Ayo.
Ya nggak cukup lah. Masa gue suruh jalan?
Udah jalan aja, jalan. Enggak mau.
Udah jalan aja. Nggak mau.
Tinggalin sih gua.
Aku tuh masih.
Kepikiran soal Guntur, Beb.
Kok aku jadi ngerasa
aku juga beb
Aku juga, Beb.
Itu yang selama ini ngebuat Guntur.
Aku tuh sering.
Kalau dia tuh mau meluk kamu.
aku tuh sering

Gini aja, Beb.
Kita kembalikan semuanya.
Seperti dulu lagi.
Antar Guntur nanti terlambat.
Dengan statusnya yang telah duda. Ada kehebohan tak biasa yang mewarnai.
Syuting sinetron Dunia Terbalik pekan ini. Bayang.
Saja ratusan warga.
Ya ngepel lah, Mak, nontonnya iseng aja.
Kalau gua ngeliatnya sih ngepelnya yang lu iseng.
Lama-lama TV-nya gue jual.
Jangan, Mak. Maaf.
Lama-lama kaca jendela gua pecah tuh.
Ipah, kangen banget sama lu, Ipah.
Ih, lu tuh masih aja kayak dulu ya. Lucu.
Ih, sama. Lu juga nggak berubah, ngeselin.
Ih, gimana sih? Gue udah datang dari sana tuh jauh gue jalan.
Masa gue di sini aja panas. Dalam aja ya.
Enggak, sini aja.
Di dalam adem.
Zaman kita masih gadis.
Aduh, terima kasih sayang ya, makasih.
Banyak kan, Ma?
Dimakan ya, Adik.
Dek, jangan sampai nggak dimakan ya. Kakak berdua nyarinya susah banget.
Iya, Kakak.